Kapal TNI Angkatan Laut KRI Teuku Umar 385 berhasil menangkap kapal ikan asing asal Vietnam di wilayah perairan Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Kapal ditangkap saat TNI Angkatan Laut melakukan patroli rutin.
Minggu siang, TNI Angkatan Laut merilis hasil penangkapan kapal berbendera Vietnam yang ditangkap pada Sabtu lalu.
Kapal pencari ikan itu ditangkap karena melakukan pelanggaran perikanan dan tidak memiliki dokumen yang sah.
Saat ditangkap, kapal tersebut sedang melakukan penarikan jaring ikan di perairan laut Indonesia.
Selain menyita kapal, petugas juga menangkap 13 anak buah kapal.
Kini, kapal beserta ABK diamankan di Pangkalan TNI Angkatan Laut Tarempa.
Kapal ini terbukti telah melaksanakan pelanggaran.
Wilayah sekaligus melakukan penangkapan ikan.
Pada saat ditangkap, kapal ini sedang menarik jaring.
Sehingga untuk membuat kapal ini tetap aman, jaring-jaring tersebut terpaksa kita potong.
ABK ada 13 orang.
Semuanya warga negara dari Vietnam.